Ya, gempa besar bermagnitudo 7,4 mengguncang Nusa Tenggara Timur dan Sulawesi Selatan pada Selasa siang.
Gempa susulan juga tercatat terjadi hingga 128 kali sampai pagi ini.
Iya, Lia, Rabu pagi ini titik-titik evakuasi yang kemarin sempat ramai oleh warga justru kembali sepi ya.
Nah, ini kita akan mengetahui situasi terkini dampak gempa yang melanda wilayah NTT dan juga Sulawesi Selatan.
Kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan jurnalis Trans 7 Rivo Pahlevi di Pasar Alor, Kota Maumere.
Rivo, selamat pagi. Bisa Anda gambarkan kepada kami bagaimana aktivitas warga pagi ini di sana?
Ya, baik Reza dan Lia, di Pasar Alok sendiri saat ini suasana sudah kembali kondusif sama seperti kemarin pagi ketika gempa belum melanda NTT.
Di Pasar Alok ini memang didominasi oleh pedagang tenun dan juga pedagang sayur.
Rata-rata berasal dari Kecamatan Palue.
Dan Kecamatan Magepanda.
Ada juga beberapa warga dari Kota Uneng dan juga Kota Maumere sendiri yang melakukan perdagangan di sini sejak kemarin.
Namun ketika siang hari terjadi gempa, mereka akhirnya mengungsi di bukit.
Namun sejak pukul 5 pagi tadi waktu Indonesia Tengah, kami sudah berada di Pasar Alok dan melihat warga sudah beraktivitas secara normal.
Para pedagang sayur, tenun, semuanya sudah kembali membuka kiosnya.
Di mana ini suasananya sangat berbeda sekali dengan laporan kami pada sore hari kemarin pukul 5.
Di mana Pasar Alok 90%-nya telah mengungsi ke lokasi evakuasi di bukit-bukit.
Sementara pagi hari tadi lalu lintas di Kota Maumere cenderung sepi.
Memang mereka sudah beraktivitas normal seperti biasa.
Ke perkantoran dan juga ke tepi pantai bagi para nelayan dan ke bukit-bukit bagi orang-orang yang berkebun.
Namun saat ini kami melihat lalu lintasnya masih cenderung sepi.
Berbeda dengan hari-hari biasanya di mana ada titik-titik keramaian seperti pangkalan bus.
Terminal bus, dan juga titik-titik mereka memberhentikan angkutan umum antar kota.
Baik, Rivo, kita lihat tadi bagaimana warga sudah kembali beraktivitas normal.
Dan diharapkan hari ini semoga tidak terjadi lagi gempa susulan. Begitu.
Rivo Fahlevi, terima kasih atas laporan Anda, selalu berhati-hati dan selamat kembali bertugas.